Juga akan menurun.
Karena gizi itu sangat dibutuhkan oleh tubuh kita.
Terutama untuk usia balita.
Jadi gizi yang seimbang itu.
Sangat bagus untuk proses perkembangan anak.
Sangat bagus juga untuk meningkatkan kemampuan anak untuk belajar dengan baik.
Dan juga akan memberikan dampak yang positif.
Untuk perkembangan anak ke depannya.
Paham ya, Bapak-bapak?
Paham, Bu Dokter.
Iya, Cek. Ya udah kalau gitu cucu pamit ya, Cek.
Ayo Dun, gali terus Dun.
Tengkorak lagi, Komandan.
Tidak salah lagi.
Ciraos ini memang banyak menyimpan misteri.
Pak Ustadz RW.
Hari ini juga kalian saya pecat.
Kalian itu petugas keamanan.
Yang seharusnya menjaga keamanan dan kenyamanan warga.
Bukan malah bikin resah.
Menggali semua tanah di kampung Ciraos.
Sekarang halaman belakang saung.
Mau cari apa kalian?
Saya menemukan hal yang mencurigakan, Pak Ustadz RW.
Dan setelah saya selidiki,
Ternyata kecurigaan saya benar.
Banyak sekali di Ciraos ini ditemukan tengkorak-tengkorak bayi.
Termasuk di sini Pak Ustadz RW.
Bukan hanya di sini, Pak Ustadz RW.
Di tanah kosong dekat perbatasan desa juga ada.
Dan juga tulang yang kamu temukan di sana.
Siap, Pak Ustadz RW.
Kita jadi dipecat, Pak Ustadz RW.
Udah kerjakan dulu.
Siap, Pak Ustadz RW.
Tatang kok belum datang ya?
Paling lagi di warung Centin sama Dudung.
Dudung juga belum kelihatan.
Mulai Jumat depan.
Itu akan diadakan pekan gizi.
Untuk semua anak-anak yang ada di Ciraos ini.
Jadi tolong disampaikan ya kepada yang lainnya.
Kalau pekan gizi sama pekan imunisasi.
Sama nggak, Bu Dokter?
Soalnya anak-anak kan baru diimunisasi.
Itu beda, Pak Asep.
Kalau imunisasi itu.
Memberikan kekebalan tubuh terhadap penyakit.
Dengan cara memberikan vaksin kepada tubuh balita.
Supaya tubuh kita itu tahan dari penyakit yang sedang mewabah.
Dan juga penyakit yang sangat berbahaya kepada tubuh balita.
Sedangkan kalau pekan gizi itu adalah.
Memberikan gizi yang baik untuk anak-anak.
Contohnya seperti kacang hijau.
Dan juga memberikan susu yang cuma-cuma selama satu pekan.
Itu fungsinya supaya bapak-bapak ke depannya bisa lebih paham.
Dan bisa memberikan makanan yang lebih bergizi untuk anak anaknya.
Gak usah makan bubur kacang hijau.
Kalau anaknya sehat kan nggak apa-apa, Bu Dokter.
Itu kelihatannya sehat, Pak Iip.
Perkembangan anak itu akan menjadi lamban.
Dan kecerdasannya juga akan menurun.
Karena gizi itu sangat dibutuhkan oleh tubuh kita.
Terutama untuk usia balita.
Jadi gizi yang seimbang itu.
Sangat bagus untuk proses perkembangan anak.
Sangat bagus juga untuk meningkatkan kemampuan anak untuk belajar dengan baik.
Dan juga akan memberikan dampak yang positif.
Untuk perkembangan anak ke depannya.
Paham ya, Bapak-bapak?
Paham, Bu Dokter.
Assalamualaikum, Bu Guru.
Waalaikumsalam, Pak Akum.
Silahkan masuk, Pak.
Bisa kita bicara di luar saja.
Iya boleh, Pak.
Silahkan duduk, Pak.
Saya di sini saja, Bu.
Ada apa, Pak Akum?
Febri sekarang berubah, Bu.
Berubah bagaimana maksudnya, Pak Akum?
Punya keinginan yang kuat.
Untuk sekolah sampai tinggi.
Belajar juga senang.
Tapi setelah bergabung di kelompok belajar dengan Edward dan Claudia.
Dia bilang dia tidak mau lagi melanjutkan sekolah.
Setamat SMP nanti.
Febri bilang sendiri ke Pak Akum.
Saya sendiri kaget mendengarnya.
Jadi itu alasannya.
Kenapa Febri tidak datang ke taman bacaan untuk belajar kelompok kemarin?
Baik, Pak Akum, nanti saya akan coba bicarakan dengan Febri ya, Pak.
Lebih baik, Bu.
Febri dan Edward dipisah.
Akan lebih baik, Febri.
Belajar sendiri saja di rumah.
Dulu lagi Pebri belajar sendiri di rumah juga selalu dapat ranking.
Tidak pernah jauh dari ranking 3.
Ranking 1, ranking 2, ranking 1.
Begitu-begitu saja, Ibu.
Kalau menurut saya.
Edward itu tidak ada hubungannya dengan keinginan Febri.
Setahu saya, Edward itu memiliki cita-cita yang sama dengan Febri.
Edward juga memiliki semangat belajar yang tinggi, Pak.
Akan lebih baik kalau.
Febri tetap bisa dekat dengan Edward.
Kalau Claudia, dia memang anak yang berbeda, Pak.
Saya mencoba mencari cara supaya.
Kalau dia itu tidak memberikan pengaruh yang buruk terhadap Edward dan Febri.
Akan lebih baik, Bu, kalau.
Febri dan Edward dipisah.
Saya tidak bisa melihat Febri dan Edward berduaan terus.
Baik, Pak Akum.
Saya mencoba mencari cara terbaik untuk Febri ya, Pak.
Terima kasih ya, Bu.
saya pergi disini bu
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Mak, nanti kalau Wasain sampai tahu Aceh nggak dikasih uang jajan sama emak.
Wasain yang akan ngasih uang jajan ke Aceng.
Emak gak malu menantu emak dikasih uang jajan sama orang lain?
Ngapain emak mesti malu?
Mestinya teh kamu yang malu nerima duit dari orang lain.
Mak, Aceh kan udah minta maaf, Mak.
Aceh nggak salah kok, Mak.
Aceng memang sengaja deketin Ice.
Karena Aceng itu mau jodohin Ice sama Edward, Mak.
Biar Edward tuh gak deket sama Claudia.
Eh, emak gak suka ya cucu emak dijodoh-jodohin.
Edward masih kecil, masih SMP.
Biarin dia sekolah tinggi dulu.
Nanti juga dia bisa nyari jodoh sendiri.